Saudara, banjir akibat luapan Sungai Benenain, Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur merendam rumah di tiga kecamatan.
Jalanan dan rumah di sejumlah kecamatan di Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur digenangi banjir setinggi 1 meter.
Banjir dari luapan Sungai Benenai akibat hujan deras sejak Minggu malam hingga Senin pagi.